Ada yang menangis.
Ia jadi histeris.
Gara-garanya tes swab yang bikin
Gadis Bangkalan ini jadi traumatis.
Ya mau bagaimana?
Hidung dicolok-colok dengan paduan.
Sensasi perih dan sedikit geli.
Gadis 21 tahun ini.
Jadilah ia menjadi pusat perhatian.
Bak artis dalam sinetron Jempolan.
Ada yang memberi ratapan.
Cibiran, namun tak sedikit.
Yang merasa kasihan.
Petugas tes swab pos penyekatan COVID-19.
Jembatan Suramadu pun kewalahan.
Pasalnya, di belakang
Masih banyak antrian.
Ia merasa trauma akibat sakit saat swab pertama kali.
Begitu kena penyekatan,
Rasa trauma itu muncul kembali.
Bapak Eka Susanti.
Oh, gitu takut ya. Di swabnya apa takut hasilnya, Mbak?
Takut di swabnya.
Masalah selesai di sini.
Oh, tentu tidak.
Shirley tinggal di Madura.
Kerja di Surabaya.
Tiap hari ia bakal melalui pos penyekatan.
Dan itu tandanya.
Ia bakal disuap lagi dan lagi.
Sabar-sabar ya Mbak Shirley.
Lama-lama juga terbiasa.